Ketua Pergerakan Indonesia untuk Semua Ade Armando menjadi korban pemukulan massa yang berunjuk rasa di DPR RI.
Untuk mengetahui perkembangannya, kami telah terhubung via telepon dengan Sigit Widodo, dosen Universitas Indonesia.
Halo, selamat malam Mbak Dea. Saya bukan dosen, saya kebetulan mahasiswa doktoralnya Bang Ade.
Baik, baik. Kami koreksi ya bahwa Mas Sigit Widodo ini adalah mahasiswa doktoral ya yang diajar oleh Ade Armando.
Saya lihat di Twitter milik Mas Sigit, Mas Sigit sudah menjenguk ya. Seperti apa kondisi terkini yang boleh dibagikan kepada kami masyarakat?
Iya, jadi tadi sekitar pukul 5 itu Bang Ade sudah dibawa dari DPR menuju ke Rumah Sakit Siloam di kawasan Semanggi gitu.
Dan beliau langsung masuk ke.
Ini ya, langsung masuk ke UGD.
Dan sudah dilakukan pengobatan dan pemeriksaan.
Tadi sekitar pukul 8 itu beberapa orang yang menjenguk diperbolehkan untuk bertemu dan berbincang dengan beliau.
Jadi kalau kita lihat kondisinya luka-luka yang dialami beliau cukup parah.
Banyak luka di sekitar kepala, kemudian mukanya lebam.
Ada beberapa jahitan di sebelah bagian kepala dan terlihat di apa.
Namanya di bantal yang digunakan Bang Ade itu ada bercak-bercak darah yang cukup banyak gitu ya.
Tetapi sampai tadi ketika kami datang dan mengobrol, Bang Ade masih bisa mengobrol dengan baik dan masih cukup bersemangat gitu ya.
Apa namanya, tidak ada kekhawatiran atau ketakutan gitu.
Tapi lebih ke.
Ada kegeraman lah bahwa apa namanya.
Seorang bisa mendapatkan perlakuan sebrutal dan sebiadab itu.
Mas Sigit, tentunya dengan keadaan kesehatan yang saat ini sedang dialami oleh Ade Armando, dosen Anda.
Apa saja komunikasi yang Anda jalin dengan Bang Ade Armando selain soal kronologis tadi?
Apakah ada hal yang boleh di-share, yang boleh dibagi kepada masyarakat?
Tadi kebetulan tidak terlalu banyak ya.
Perbincangkan karena memang tadi cukup banyak yang datang dan kami bergantian gitu berbincang dengan beliau.
Ya, mungkin kondisinya kita masih menunggu dalam beberapa hari ke depan karena sepertinya luka di bagian kepala cukup parah dan tadi beliau beberapa kali muntah gitu ya. Kita.
Kita masih menunggu lah apa namanya.
Pantauan semoga dalam beberapa hari ke depan beliau akan semakin baik.
Tapi secara umum beliau masih bisa.
Komunikasi dengan baik, masih bisa mengobrol dengan biasa gitu.
Hanya saja memang kondisi fisiknya terutama di bagian kepala dan wajah itu sangat luka cukup parah.
Kita melihat ke belakang sebelum ada kejadian pemukulan oleh massa yang melakukan unjuk rasa.
Apakah kegiatan dari Bang Ade Armando untuk datang ke aksi unjuk rasa di depan gedung DPR RI ini di-share juga ke
Mas Sigit diceritakan mungkin apa yang menjadi dasar Bang Ade ke sana.
Ya, kebetulan saya juga salah satu koordinator di Pergerakan Indonesia untuk Semua, di mana Bang Ade menjadi ketua.
Jadi Ade itu tadi datang bersama tim apa namanya dokumentasi dari Pergerakan Indonesia untuk Semua itu sebetulnya untuk membuat video tentang demonstrasi hari ini gitu.
Jadi ada apa namanya salah satu hal yang dilakukan oleh.
Pergerakan Indonesia untuk Semua adalah membuat konten-konten gitu, biasanya tentang masalah pluralisme, anti diskriminasi seperti itu.
Dan biasanya ada juga konten-konten tentang masalah-masalah terbaru gitu, masalah terkini, salah satunya juga demonstrasi hari ini.
Jadi yang dilakukan Bang Ade hari ini sebetulnya ingin membuat dokumentasi apa namanya demonstrasi hari ini gitu.
Setahu saya seperti itu.
Kalau kita lihat semangatnya ini kan tuntutan-tuntutan dari para peserta.
Unjuk rasa ini adalah salah satunya adalah menolak tiga periode begitu ya untuk pemerintah sekarang.
Dan Bang Ade juga sempat mengeluarkan statement itu.
Artinya kejadian pemukulan ini sangat di luar dari perkiraan ya artinya?
Betul, jadi agak aneh gitu kalau misalnya apa namanya.
Bang Ade kemudian dimusuhi oleh sekelompok orang yang mengaku menolak perpanjangan periode.
Presiden menjadi tiga kali gitu, sementara Bang Ade sendiri dari awal memang sudah tegas menolak, ya, tidak mau ada tiga periode untuk jabatan presiden gitu.
Kalau dari visual atau dari yang diingat oleh Bang Ade Armando, apakah Anda diceritain begitu istilahnya ya, siapa kelompok-kelompoknya, apakah Bang Ade Armando bisa mengidentifikasi?
Tadi terus terang kita ngobrolnya nggak terlalu panjang.
Karena memang waktunya sebentar gitu dan tadi tepat sekitar pukul 21 itu Bang Ade langsung dipindahkan ke HCU, ke instalasi HCU gitu.
Dan kita nggak bisa ngobrol lagi sejak dipindahkan dari UGD.
Tentang masalah siapa yang melakukan sebetulnya kami menunggu hasil penyelidikan polisi aja.
Artinya kami percaya bahwa polisi akan bisa mengungkap siapa pelakunya gitu.
Anda satu pergerakan ya, ini pergerakan Indonesia untuk semua.
Anda bersama Bang Adi.

Apakah sudah ada pihak kepolisian yang memintai keterangan atau memberikan informasi terbaru soal penyelidikan kasus ini?
Kalau kepada Bang Adinya sendiri, karena memang kondisi beliau masih cukup parah ya, tadi ada polisi yang membantu menjaga dan membantu membawa ke rumah sakit.
Tetapi penyelidikan sepertinya belum ada ya, kalau kepada apa namanya, kepada teman-teman PIS juga belum ada apa namanya.
Belum ada yang ditanyai terkait dengan peristiwa hari ini.
Baik, terima kasih Mas Sigit Widodo.
Ini adalah mahasiswa doktoral Universitas Indonesia yang diajar oleh Ade Armando.
Termasuk juga punya nilai yang sama yang diperjuangkan melalui pergerakan Indonesia untuk semua.
Terima kasih Mas Sigit, semoga Anda selalu sehat.
Terima kasih, selamat malam Mbak Dea.